Komite Sastra Dewan Kesenian Jakarta menggelar Jakarta International Literary Festival atau JILF pada 20 hingga 24 Agustus di Taman Ismail Marzuki, Jakarta Pusat.
Tahun ini GILF mengangkat tema pagar untuk mencerminkan berbagai batasan dunia yang mulai hilang akibat arus globalisasi.
Jakarta International Literary Festival 2019 adalah festival sastra pertama yang diadakan oleh Komite Sastra Dewan Kesenian Jakarta.
Festival ini mengundang beberapa pelaku sastra dunia yang terdiri atas 55 penulis, 26 penerbit, dan 21 komunitas sastra dari seluruh dunia, termasuk Indonesia, Jerman, Afrika Selatan, Botswana, dan India.
One of the things that I really appreciate is these connections that JILF is trying to create between the Global South.
So often what happens is writers from Africa and Asia end up meeting each other in New York or in London.
What's happening over here that you have writers from Botswana, from Mauritius, from South Africa, from Palestine, from Delhi, and they're all meeting in Jakarta.
So there is a way in which this conversation doesn't happen, this lateral conversation. So the
Fact that all the directors and the volunteers of this festival have made that possible is important and hopefully should be repeated.
And since 2013, Program utama JILF adalah pidato kunci novelis asal Palestina, Adania Shibli.
Juga ada pameran, diskusi bacaan, dan pasar hak cipta.
Melalui serangkaian acara tersebut, pelaksana acara berharap JILF bisa menjadi penghubung Indonesia dengan sastra dunia.
Sehingga para pelaku dan peminat sastra bisa saling membaca karya antar negara.
Selain itu, JILF menggelar diskusi mengenai keterbatasan kurasi.
Karya di Indonesia.
Mereka berharap bisa meningkatkan literasi dalam negeri dengan cara membuka kanal bagi beragam karya sastra.
Sebetulnya kita perlu perpustakaan yang lebih banyak yang juga menyediakan buku-buku yang dikurasi dengan bagus.
Nah, yang kita butuhkan juga sebenarnya toko-toko buku komunitas kecil yang dari situ bisa titik berkumpul orang merawat literasi bersama.
Memulai kegiatan kreatif bersama.
Tema pagar pun dinilai sangat cocok untuk JILF tahun ini.
Komite Sastra DKJ percaya, selain berfungsi sebagai pelindung dan pemisah antara dunia luar dan rumah,
Pagar adalah sesuatu yang harus dilintasi jika ingin mengenal dan dikenal oleh dunia luar. Karmel Mursalim, Andri Kurniawan.